Tradisi kenduren durian di Wonosalam, Jombang, Minggu siang berubah menjadi ricuh saat panitia membagi-bagikan buah durian.
Akibatnya belasan orang pingsan dan terluka karena kepanasan dan saling dorong.
Namun demikian, secara keseluruhan acara berlangsung meriah.
Dipajang di tumpeng. Warga berebut karena sudah tak sabar setelah menunggu sejak pagi. Bahkan baku pukul pun nyaris terjadi antara panitia dan pengunjung yang berniat merangsek ke panggung tumpeng durian utama.
Kericuhan terus berlangsung saat acara kenduren dibuka oleh PLT Bupati Jombang Munjidah Wahab.
Puluhan ribu pengunjung pun saling berdesakan dan berebut durian yang dilemparkan oleh panitia.
Tak ayal, belasan orang pengunjung pingsan dan terluka hingga harus dilarikan ke posko kesehatan.
Meski demikian, tak menyurutkan tekad pengunjung untuk berebut dan berdesakan demi mendapatkan durian gratis.
Enggak.
Semakin banyak luka, semakin banyak barokah.
Tradisi kenduren durian tahun ini begitu istimewa dibandingkan dengan tahun lalu, di mana petani durian mengalami gagal panen.
Tahun 2017 gagal panen, tidak diadakan kenduri duren.
Saya yakin antusias warga baik Wonosalam luar Kabupaten Jombang juga akan berantusias datang ke Wonosalam karena itu ditunggu-tunggu momen ini.
Meski sempat diwarnai sejumlah
Insiden, namun puluhan ribu pengunjung dari berbagai daerah ini tampak puas dengan pulang membawa durian.